Ke informasi mengenai update terbaru dari peristiwa pembunuhan di Pondok Labu, Jakarta Selatan.
Dan saat ini kita sudah tersambung kembali dengan koresponden CNN Indonesia Tiffany Raitama yang ada di lokasi kejadian pada saat ini.
Fani, apakah ada informasi terbaru dari sana?
Frida, selamat malam.
Saya kurang jelas mendengar suara Anda.
Dan saat ini saya sudah bersama dengan Kapolres Jakarta Selatan, yaitu Bapak Indra Jafar.
Pak Indra, selamat malam, Pak.
Pak, kita langsung ke update dari kejadian seperti apa, Pak?
Ya, jadi memang tadi jam 18 ada kejadian pembunuhan di tempat ini, berdasarkan informasi.
Kita datang, kemudian kita olah TKP di sini.
Memang kita temukan bahwa ada seseorang inisial H.
Yang meninggal di TKP, usianya 83 tahun.
Tinggal bertiga, tapi saat kejadian hanya berdua dengan istri beliau.
Dugaan sementara memang ada seseorang mungkin yang diduga pelaku masuk ke dalam rumah.
Kemudian sempat cekcok, ribut, mulai dari depan, kemudian sampai ke ruang tengah.
Di situ kemudian terjadi pembunuhan di situ. Ya.
Eksekusinya di ruang tengah.
Pelaku membawa senjata tajam, jumlahnya berapa, Pak?
Ya, senjata tajam jumlahnya kita belum tahu.
Yang jelas kalau luka tusukan kan ada tiga.
Untuk alat yang digunakan kami masih belum menemukan.
Tetapi akan kita dalami terus, kita mencari bukti-bukti petunjuk yang ada di dalam sana.
Dalam rangka untuk mencari pelaku.
Oke, satu pelaku berjumlah berapa, Pak? Satu orang?
Sementara ini satu orang.
Informasi dari saksi, istri beliau, dan ini sementara masih satu orang.
Ini akan kita kembangkan terus.
Sudah dapat keterangan seberapa jauh, Pak, terkait dengan pelaku, identitas pelaku?
Artinya apa pihak kepolisian juga sudah mendapatkan informasi dari warga sekitar?
Kecurigaan ketika beberapa waktu sebelum kejadian?
Belum, belum. Kita nanti akan coba.
Mengkaitkan itu.
Tetapi kan kita saat ini masih olah TKP dulu.
Kita cari semua bukti-bukti petunjuk sebanyak-banyaknya.
Termasuk keterangan-keterangan dari orang-orang yang ada di sekitarnya.
Nanti untuk membantu kami membuat terang siapa pelaku sebenarnya.
Kita akan terus.
Motifnya berarti perampokan disertai pembunuhan atau motif?
Belum bisa kita simpulkan.
Karena sampai saat ini kita juga belum menemukan barang-barang yang hilang dimiliki oleh korban.
Belum menemukan, belum menemukan.
Belum menemukan ya.
Ini saat ini kan kita masih terus cari mendata barang-barang apa yang ini.
Dan pihak istri pun belum bisa kita minta keterangan karena memang kondisinya masih shock.
Tadi saya juga dapat keterangan bahwa kejadian perampokan yang terjadi di dalam rumah ini bukan hari ini saja terjadi.
Kemarin juga sempat ada dan juga beberapa waktu lalu itu sudah mungkin bisa jadi salah satu informasi yang digali oleh pihak.
Ini baru informasi ya.
Informasi tetap kita tampung.
Katanya beberapa hari lalu memang.
Katanya ada yang kehilangan.
Walaupun tidak dilaporkan kepada kita.
Kita belum tahu berapa besar yang hilang dan lain sebagainya.
Yang jelas untuk saat ini kejadian pembunuhan yang ada di sini.
Kita coba cari dulu bukti-bukti petunjuk yang ada di sini.
Dalam rangka kita mencari pelaku.
Saat ini korban yang meninggal, suami Ibu Sophia itu masih ada di dalam?
Masih, masih ada di dalam.
Saat ini masih olah TKP masih berjalan terus.
Teman-teman dari K9.
Forensik juga identifikasi semua masih dalam, masih bekerja.
Kalau mungkin dari informasi informasi dari pihak kepolisian melihat beberapa jam ada di sini.
Kalau kita lihat kan kondisinya, Pak.
Ini sebenarnya ada di dalam satu kompleks perumahan.
Kemudian juga lokasinya dekat sekali dengan jalan raya.
Akses utama untuk warga Cinere dan juga warga Karangtengah, Lebak Bulus sekitarnya kan ya Pak ya.
Terus kalau kita memutari lokasi juga.
Ternyata rumah korban ini ada di.
Dihimpit oleh rumah-rumah kosong dan juga tanah kosong.
Itu ada penggalian, Pak.
Ya, tetap kita gali.
Memang kita melihat situasi secara khusus dulu di dalam.
Kemudian di luar juga kita lihat tentunya.
Sehingga kami juga masih menganalisis ya.
Tapi sebenarnya kan walaupun dihimpit dan rumah ini, tapi ini masih cukup ramai ya.
Di depan ini jalan besar.
Di depan sini dan sebagainya.
Nah, ini kita masih dalami.
Kita masih dalami kok bisa mereka sampai masuk ke dalam ya.
Masuk apakah diam-diam atau dibukain pintu.
Ini yang masih kita dalami terus.
Kita masih belum bisa menyimpulkan ya pelaku sampai seberani itu bisa masuk ke dalam. Ya.
Kalau dari keterangan, kalau awak media kan memang belum bisa berhasil menemui atau mewawancarai istri korban ya Pak ya.
Tapi mungkin kalau dari pihak kepolisian yang sudah bertemu.
Dengan istri korban.
Apa pelaku ketika masuk ke dalam rumah membawa senjata tajam, kemudian jenisnya apa, dalam keadaan.
Artinya kalau masuk dari pintu samping membuka identitasnya ditutupi oleh penutup muka, topeng.
Sementara itu belum dari pihak saksi atau istri korban juga belum bisa memberikan keterangan seperti itu.
Belum, belum sampai sejauh itu.
Beliau hanya sempat bercerita bahwa di depan di ruang tamu ada ribut-ribut sampai ke tengah buka pintu.
Beliau lihat suaminya sedang dalam kondisi seperti itu.
Sedang bergumul dengan pelaku seperti itu.
Jadi sempat ada self defense gitu ya?
Mungkin kan bisa saja sini sedang lari, menghindar, minta tolong dan lain sebagainya.
Setelah itu langsung seketika istri korban keluar dari rumah untuk minta tolong.
Ya, kita tolong sampai lewat pintu samping dan keluar.
Dan saat
Itu suaminya masih disandra.
Itu masih belum kita ini ya.
Saya pikir tidak ya, kalau penyanderaan pasti dia butuh waktu yang lama.
Ini seketika itu juga korban sudah di TKP dalam keadaan meninggal dunia.
Dan masyarakat pun yang sudah berkumpul di sini, sempat ada yang masuk ke dalam, pelaku pun sudah tidak ada.
Berapa lama Pak ini apa jeda waktu dari istri korban meminta tolong?
sampai dengan warga
Kita masih pelajari.
Kita dalami terus berapa durasi waktu, mulai istri keluar, kemudian ini masih kita dalami.
Pelaku kemudian kabur kan ya Pak ya? Kabur, melarikan diri dari rumah. Lewat sebelah mana bagian rumah belum juga?
Belum, belum, belum.
Nanti kita masih menduga saja, masih menduga.
Tapi ini akan kita dalami dulu, kita cek dulu bukti-bukti petunjuk yang sudah ada, baru bisa kita nanti urutkan.
Ini masih olah TKP terus.
Jadi ketika warga berkumpul kemudian meminta bantuan polisi, itu korban sudah meninggal dunia, pelaku juga sudah tidak ada dalam rumah.
Sudah tidak ada, tidak ada di rumah.
Apa Pak yang rusak Pak kalau dari ini sementara polisi Pak?
Di ruang tengah saja ya, agak berantakan ya.
Perabot sebenarnya tidak terlalu banyak juga, tetapi yang nampak di situ kan ada meja, ada tikar ini. Di situ agak berantakan lah di situ.
Ada ceceran darah.
Itu ya, dari kaki korban dan juga mungkin kaki pelaku, ini masih kita ini terus dalami.
Baik, baik. Terima kasih Pak Indra sudah waktunya di CNN Indonesia.
Terima kasih. Nanti kita akan tunggu bagaimana update-nya olah TKP dari pihak kepolisian dan juga terkait dengan identitas pelaku.
Terima kasih Pak sekali lagi. Itu tadi wawancara saya bersama dengan Kapolres Jakarta Selatan Indra Jafar.
Kita kembali ke Anda, Frida di studio.
Baik, terima kasih atas informasinya Tiffany Raitama.
Dan baru saja kita saksikan wawancara Tiffany Raitama, koresponden CNN Indonesia dengan Kapolres Jakarta Selatan, Kombes Pol Indra Jafar.
Yang mengatakan bahwa dugaan sementara masih tetap kepada jumlah pelaku satu orang dan luka terjadi karena tusukan, ada 3 ditemukan, namun senjata masih belum bisa dikonfirmasi apa.
Dan motif masih belum bisa disimpulkan, perampokan juga belum bisa dipastikan karena belum bisa didata barang-barang apa yang ada.
Apa yang hilang, hal itu masih belum bisa dikonfirmasi. Dan sampai saat ini, sampai informasi ini kita sampaikan, jenazah dari korban yang berinisial H.
Dan berusia sekitar 83 tahun masih berada di dalam TKP.
Dan identitas pelaku juga sampai saat ini masih belum diketahui.
Dan kita kini akan.